Ahmad Naufa, 17 tahun, pelajar kelas 2 SMA di Guangxi Overseas Chinese School di kota Nanning, Provinsi Guangxi, Tiongkok.
Memutuskan pulang sendiri ke kampung halamannya di Desa Batu Putih Laok, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Ia pulang atas biaya sendiri pada 29 Januari lalu dan tiba di Indonesia pada Kamis malam.
Ahmad nekat pulang karena takut terjangkit virus corona.
Karena di kota Nanning tempatnya menuntut ilmu, sudah ada belasan warga yang terinfeksi virus mematikan tersebut. Provinsi Guangxi.
Kalau teman-teman Indo nggak ada, tapi di kota Nanning itu terakhir datanya ada 15 orang yang terjangkit virus corona ini. Itu yang ada di Nanningnya ya? Iya, di kota Nanningnya. Kemudian pulangnya bagaimana? Kok tidak tercover oleh pemerintah ini? Pulang sendiri bagaimana? Inisiatif sendiri. Ya, inisiatif sendiri, soalnya buru-buru kan. Terus nanya ke pemerintahan juga kayaknya sih mereka nggak menyediakan.
Akhirnya karena buru-buru saya langsung hubungin keluarga, saya minta mau pulang.
Ahmad juga mengatakan kondisi di kota Nanning saat ini sangat sepi.
Tidak ada aktivitas, sekolah diliburkan, semua toko dan tempat umum ditutup.
Selain itu, stok masker dan alkohol pembersih di Kota Nanning juga sudah habis.
Hal itu juga yang membuatnya semakin ingin cepat pulang.
Ahmad Rahman, Sumeneb, Madura, Jawa Timur.